Dan untuk pertama kalinya seri balapan Formula E akan diselenggarakan di Indonesia.
Tepatnya di Jakarta International E-Prix Circuit Ancol 4 Juni mendatang.
Mungkin juga masih banyak yang belum mengenal bagaimana sebenarnya format balapan Formula E ini.
Coba kita lihat apa yang perlu kita ketahui tentang balapan Formula E ini.
Yang jelas mungkin banyak juga yang bertanya-tanya atau masih penasaran.
Berapa lama kemudian balapan Formula E ini akan digelar?
Yang jelas rangkaian balapan seri Formula E ini hanya berlangsung selama satu hari saja.
Seperti yang tadi Erlangga sampaikan bahwa mulai dari sesi latihan bebas.
Babak kualifikasi hingga sesi balapan utama atau E-Prix ini semua berlangsung di hari yang sama.
Dan kita coba lihat bagaimana yang kedua, setiap sesi di Formula E ini akan dimulai dengan dua sesi latihan bebas.
Ini waktu atau durasi yang dipakai adalah 30
Menit saja untuk latihan bebas yang pertama.
Dan dilanjutkan dengan sesi latihan bebas yang kedua dengan durasi yang sama, yakni selama 30 menit.
Berikutnya kita coba lihat slide ketiga.
Ini adalah sesi yang akan dilanjutkan untuk berikutnya, yaitu babak kualifikasi.
Durasi dari sesi ini adalah 60 menit dan para pembalap ini nanti akan dibagi dalam dua grup.
Dan masing-masing akan berdua.
Duel satu lawan satu dengan sistem knockout ya.
Nah, nanti akan duel satu lawan satu, sistem knockout dan pembalap tercepat.
Ini akan mendapatkan Julius Baer Pole Position atau posisi terdepan dalam balapan utama.
Oke, selanjutnya kita lihat yang berikutnya adalah terkait dengan untuk sesi balapan utama atau E-Prix.
Ini durasi dari sesi ini adalah 45 menit.
Dan satu lab tambahan.
Ini adalah aturan main untuk sesi ini.
Dan artinya jika durasi 45 menit balapan sudah selesai, maka pembalap harus menyelesaikan satu lap terakhirnya sebelum nanti sampai ke garis finish.
Berikutnya kita lihat slide selanjutnya, ini adalah terkait dengan perolehan poin ya.
Perolehan poin balapan apa yang perlu diketahui?
Hanya pembalap yang finish di posisi 10 besar saja.
Kemudian yang bisa mendapatkan poin ya.
Artinya hanya 10 besar yang mendapatkan poin.
Dan pemenang balapan akan mendapat 25 poin, runner up.
Runner up akan mendapatkan 18 poin dan podium ketiga atau juara ketiga ini akan mendapatkan 15 poin.
Dan untuk posisi di bawahnya mereka akan mendapatkan poin secara berurutan ya.
Beruntun sebesar
Hingga 1 poin di posisi ke-10.
Dan nanti satu poin tambahan ini akan diberikan kepada pembalap yang mencatatkan waktu lap terbaik atau yang terbaik ya saat sesi balapan utama.
Ini ada satu poin tambahan untuk waktu lap terbaik.
Sementara tambahan 3 poin ini nanti akan diberikan kepada pembalap tercepat di babak kualifikasi.